Memulai start dari home base Lanud Adi Sumarmo, Boyolali, Jawa Tengah,
Ratusan offroader berpartisipasi dalam Adi Sumarmo Offroad Challenge pada Sabtu siang.
Seluruh peserta sangat antusias saat memulai perjalanan untuk menyusuri berbagai jalur ekstrim dan fun sepanjang 40 km.
Rute pertama, peserta diajak menyusuri kawasan perkebunan pohon jati.
Tantangan dalam kategori ringan mulai tersaji saat peserta melewati medan jalur perbukitan yang berkarakter menurun dan berkelok.
Kekompakan pengemudi dan navigator mulai diuji saat menyeberangi sebuah sungai dan harus melewati tanjakan terjal.
Meski harus melalui jalur dan obstacle yang cukup berat, para peserta merasa senang karena keahlian dan keterampilan mengemudikan kendaraan off-road diuji dalam event ini.
Menantang, Mas, soalnya ya lumayan juga sulit obstacle-nya ditaklukkan. Windnya juga tinggi-tinggi, kalau recovery kita nggak komplit susah. Udah banyak yang di belakang-belakang tadi mengalami banyak kendala. Oke. Recovery-nya harus sip. Di sebelah mana tadi, titik yang mana?

Marsekal Pertama TNI Rida Hermawan mengatakan, event off-road di lingkungan TNI Angkatan Udara Lanud Adi Sumarmo baru pertama kali ini digelar dan banyak mendapat apresiasi dari para peserta.
Tercatat ada 278 peserta dari berbagai daerah dari dalam Pulau Jawa dan luar Jawa yang ikut serta dalam event ini.
Animo dari peserta off-road ini sangat banyak.
Dari 278 yang sudah terdaftar ini, itu terdiri dari Sumatera.
Ada dari Bengkulu, kemudian dari Jambi, ada dari Palembang, dari Lampung, dari Bali juga ternyata ada juga.
Belum lagi yang dari Jawa tentu pasti.
Dan kegiatan ini ternyata adalah yang pertama kalinya diselenggarakan di Solo.
Ini yang menurut saya sangat historical bagi masyarakat kita di Solo.
Ketua Dewan Pengawas Pusat Indonesia Offroad Federation IOF Haryanto menyebut,
Event yang mempertemukan para pecinta off-road ini juga sebagai pengenalan kondisi alam.
Di sekitar Lanut Adi Sumarmo.
Event ini tentunya kan juga selain untuk promosi pariwisata.
Teman-teman yang dari seluruh Indonesia bisa datang ke Solo.
Tentunya ini sebagai ajang latihan seperti misalnya kebencanaan.
Seperti misalnya nanti teman-teman jadi tahu tentang kondisi alam di daerah sekitar Adi Sumarmo itu seperti apa.
Challenge ini dijadwalkan digelar selama 2 hari.
Yakni Sabtu 30 September dan Minggu 1 Oktober.
Para peserta juga bisa mengikuti special competition stage.
Untuk beradu cepat dalam melewati berbagai rintangan.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.
Dan informasi tadi sekaligus menutup CNN Indonesia Sport pagi ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sport. Saya Rizky Arisnanda pamit dan salam olahraga.